Sementara itu, pemerintah membangun Indonesia Pavilion di antara lokasi pertemuan tahunan IMF World Bank 2018 di Kompleks Nusa Dua, Bali.
Kehadiran Indonesia Pavilion ini menjadi gambaran Indonesia untuk memancing investasi pada proyek yang dijalankan BUMN.
Pavilion Indonesia dibuat dalam bentuk showcase hall seluas 2.000 meter persegi.
Tempat ini menjadi jendela pertama bagi para peserta pertemuan yang hadir untuk mengenal Indonesia secara singkat.
Namun dengan informasi yang merepresentasikan keindahan dan keberagaman Indonesia.
Pavilion dibuat atraktif agar dapat menarik minat negosiasi maupun investasi perdagangan ke Indonesia.
Ada area teater mini, area destinasi wisata, pojok investment lounge, display proyek infrastruktur yang sedang berjalan, serta produk kerajinan tangan.
Kita mau menampilkan Indonesia seutuhnya dan pertumbuhannya dari yang lama-lama sampai sekarang.
Jadi memang.
Indonesia luar biasa dan sangat kaya.
Mudah-mudahan orang yang datang ke sini melihat itu dan percaya bahwa Indonesia itu besar.
Dan kemudian yang kedua, masyarakat yang datang ke sini nanti semakin percaya bahwa pengelolaan pembangunan ekonomi yang dilakukan Indonesia itu berimbang dan maju.
Hal yang menarik dari sisi perkembangan pembangunan Indonesia dari tahun ke tahun.
Ada ruang pamer yang mengangkat proyek-proyek strategis.
Nasional, sejumlah destinasi wisata, kekayaan seni budaya Indonesia, hingga kerajinan tangan khas Indonesia.
Namun ini tak hanya sekedar ruang pamer.
Akan ada kesepakatan investasi yang terjadi pada ruangan ini, pada pavilion ini, pada sejumlah proyek BUMN jika ada delegasi ataupun investor yang tertarik.
Historical and cultural Indonesia places like what I have just seen there. It is a very, very, very attractive. Really.
Amazing place. So I'm
Very glad to see them all.
Data pencapaian perekonomian Indonesia dan informasi proyek strategis nasional tersaji secara digital dan atraktif pada layar LED dan menggunakan QR Code untuk mengunduh.
Indonesia Pavilion bisa menjadi tempat melepas lelah bagi peserta yang penat dengan padatnya agenda pertemuan.
Desi Aritonang, Nusa Dua,